Menyambut Natal tahun 2019, Pemprov DKI Jakarta membuat proyek ornamen pohon Natal setinggi 10 meter di kawasan Thamrin 10, Jakarta Pusat.
Proyek ini merupakan kerja Pemprov DKI Jakarta dengan Keuskupan Agung Jakarta, serta melibatkan siswa-siswi dari Yayasan Tarakanita Jakarta.
Paula Ruliyati, selaku perwakilan Yayasan Tarakanita menyebut, pohon Natal ini dikerjakan dalam waktu 7 hari dengan melibatkan 1.100 siswa dari 5 sekolah dasar Tarakanita di Jakarta.
Pohon Natal ini dibuat menggunakan 8.000 botol plastik yang didaur ulang. Ribuan botol plastik ini kemudian dibalut dengan kain perca dan dipasangi lampu hias.
Pohon Natal ramah lingkungan ini akan dipasang mulai tanggal 21 hingga 26 Desember mendatang.
Dalam wawancara dengan detik.com, Gubernur Anies Baswedan menyebut pohon Natal ini menjadi salah satu simbolisasi bahwa Pemprov DKI Jakarta memberikan kesempatan yang setara kepada semua.